Di tengah penerapan PSBB proporsional, sejumlah masjid di Kota Bandung, Jawa Barat hari ini mulai menggelar salat Jumat berjamaah.
Pelaksanaan salat Jumat ini berlandaskan Peraturan Wali Kota Bandung Nomor 32 Tahun 2020.
Masjid Al-Karomah di Jalan Salendro menjadi salah satu masjid yang menggelar salat Jumat berjamaah.
Sebelum salat Jumat, pengurus masjid telah melakukan berbagai persiapan terkait protokol kesehatan.
Salat Jumat pun hanya digelar satu sesi dengan durasi waktu salat Jumat disesuaikan.

Sementara di Surabaya, Jawa Timur, Masjid Agung Al-Akbar kembali menggelar salat Jumat setelah sempat buka tutup selama beberapa waktu.
Salat Jumat dilakukan dengan aturan yang lebih ketat, yakni menerapkan 14 SOP protokol kesehatan yang diawasi sekitar 100 orang relawan.
Protokol kesehatan akan terus diterapkan pada pelaksanaan salat wajib berjamaah setiap hari.
Kapasitas masjid yang biasanya bisa menampung maksimal 40.000 jemaah, kini hanya akan menampung maksimal 4.000 jemaah.